Sejak tanggal 1 Juli 2018, Pertamina memberlakukan harga baru untuk Pertamina Series dan Dex Series.
Di wilayah Surabaya, harga Pertamax yang awalnya Rp8.900 kini menjadi Rp9.500.
Pertamax Turbo dari Rp10.150 menjadi Rp10.700.
Pertamina Dexlite mengalami kenaikan Rp400 dan Dexlite dari Rp8.100 menjadi Rp9.000.
Penyesuaian harga BBM non-subsidi ini disebabkan oleh kenaikan harga minyak dunia.
Pertamax, kemungkinan konsumen sendiri mungkin akan beralih ke BBM yang lebih murah, yaitu Pertalite dan Premium.
Untungnya Pertalite nggak ikut naik, Pak. Kemungkinan kalau naik, mungkin bisa-bisa konsumen beralih ke premium lagi.
Otomatis kenaikan premium juga tinggi lagi.
Dan selanjutnya sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Ghea Klarissa di Surabaya, Jawa Timur.
Selamat siang, Ghea.
Ghea, sejauh ini sebenarnya bagaimana respon dari masyarakat terkait dengan kenaikan harga BBM non-subsidi ini?
Ya, selamat siang Alfian.
Pantauan kami sejak pagi hari ini, khususnya satu hari pasca kenaikan harga BBM non-subsidi.
Khususnya pada Pertamax series dan Dexlite series ini memang tidak ada gejolak yang begitu tinggi dari masyarakat di Surabaya.
Dan dari hasil pantauan kami di salah satu SPBU khususnya di Jalan Sumatera Surabaya ini,
Banyak masyarakat yang sudah mengetahui kenaikan satu hari pasca diumumkannya ada kenaikan ini.
Walaupun pada saat hari H mereka mengaku kaget dengan adanya kenaikan sebanyak Rp600 khususnya pada Pertamax.
Dan di sepanjang tahun 2018 ini sudah ada dua kali kenaikan Pertamax, yang pertama pada bulan Februari lalu dan kemarin tanggal 1 Juli 2018 ini.
Kebanyakan respon masyarakat memang sudah banyak yang mengetahui.
Khususnya dari media sosial dan dari televisi. Namun mereka cukup kaget dengan adanya kenaikan Rp600 yang memang cukup signifikan dibandingkan kenaikan sebelumnya yang hanya Rp300.
Namun mereka mengaku akan tetap menggunakan bahan bakar jenis Pertamax ini karena memang kebanyakan rata-rata mereka menyayangkan jika harus beralih ke jenis bahan bakar lainnya.
Akan sayang pada mesin yang rata-rata mereka merupakan kendaraan milik pribadi.
Nah, sementara juga.
Kalau dari pihak SPBU sendiri melihat dari tren kenaikan harga bahan bakar yang biasa terjadi, ditakutkan dengan adanya kenaikan bahan bakar Pertamax ini.
Maka ada sedikit penurunan konsumsi khususnya pada jenis bahan bakar Pertamax yang memang paling banyak digunakan dibandingkan jenis bahan bakar yang mengalami kenaikan lainnya.
Kalau di SPBU Jalan Sumatera Surabaya tempat saya berada ini memang pada rata-rata perharinya mengkonsumsi atau menggunakan Pertamax.
Sekitar 4.000 ton perharinya.
Kalau sesuai prediksi atau dari tren-tren sebelumnya, memang jika ada kenaikan maka akan ada persentase menurun.
Begitu ketika ada kenaikan harga tersebut. Tapi penurunan tersebut tidak begitu signifikan karena memang masyarakat kebanyakan memang yang sudah memilih menggunakan Pertamax ini akan tetap menggunakan Pertamax.
Nah, yang dikhawatirkan dari pihak pengelola SPBU adalah ketika ada kenaikan harga yang cukup signifikan.
Mereka akan beralih ke bahan bakar.
Lainnya yang jauh lebih murah seperti Pertalite yang saat ini 7.800, yang kita bisa melihat beda rentan harganya cukup tinggi dibandingkan Pertamax.
Dan dimungkinkan lagi akan banyak yang para konsumen yang kembali ke premium.
Mengingat sudah 2 bulan terakhir ini tidak ada pembatasan premium yang masuk di SPBU.
Khususnya di wilayah Surabaya ini sudah merata.
Walaupun memang hanya dua nosel saja yang diberlakukan untuk pengisian bahan bakar jenis premium.
Namun bisa saya simpulkan bahwa tidak ada gejolak yang begitu tinggi walaupun masyarakat mengeluhkan masih minimnya sosialisasi.
Ya, Gea, sejauh ini jika memang pada akhirnya sejumlah konsumen tetap menggunakan Pertamax,
Meskipun harganya cukup naik signifikan Rp600 seperti Anda informasikan tadi.
Apakah jumlah atau jumlah konsumsi premium sendiri, apakah sudah mengalami cukup peningkatan konsumsinya dalam sehari ini?
Ya, Alfian, memang tadi ada kemungkinan-kemungkinan seperti itu yang disampaikan oleh pihak SPBU.
Namun untuk data pastinya memang masih belum bisa diketahui karena ini masih satu hari pasca kenaikan harga.
Namun hal itu masih bisa dimungkinkan melihat 2 bulan terakhir ini pembatasan premium.
Yang tadinya 2 bulan sebelumnya itu tidak ada batasan bagi setiap SPBU untuk menyediakan premium dan penjualan premium.
Namun saat ini sudah 2 bulan terakhir ini tidak ada pembatasan lagi.
Jadi artinya masih mungkin saja para konsumen tadi beralih ke premium karena saat ini sudah tidak ada pembatasan.
Baik, terima kasih Ghea Klarissa dari Surabaya, Jawa Timur.